Saya juga nggak tahu saya kenapa.
Apa karena mungkin saya tuh udah ngerasa deket banget sama kamu, Sus.
Untuk melihat kamu dari sisi profesinya.
Makanya saya mau resign, Bu Dokter.
Saya resign sebagai suster.
Supaya saya bisa bekerja seperti orang biasa.
Sebagai pribadi saya sendiri. Saya menyukai anak.
Hanya kita yang tahu.
Di luar Cidahu.
Kalau bisa secepatnya.
Insya Allah bisa.
Kita berdua yang tahu.
Saya bisa bicara sebentar sama Bu Dokter?
Ya boleh dong.
Saya mau kasih tahu Bu Dokter.
Jennifer nggak mau.
Di rumah sama papa.
Papa juga senang di rumah sama Jennifer.
Kalau Jeniper nggak sekolah, nanti bodoh kayak papa.
Papa gak bodoh.
Ya makanya Jennifer sekolah biar pinter kayak papa.
Kalau nanti Jennifer diculik Bu Guryola gimana?
Diculik supaya pisah dari papa.
Oh, kayak sinetron harta warisan ya?
Sekarang Jeniper bobo ya.
Jeniper mau papa ceritain apa?
Lebih yang kuat, Pa.
Tapi Jeniper bobo ya.
Pada zaman dahulu kala.
Hiduplah seekor burung robin yang bernama Ut.
Si Hud itu berteman dengan seekor kancil, sayang.
Pada suatu hari.
Si Hud sama Kancil itu menyeberangi sungai.
Yang banyak buayanya.
Si Hud bingung gimana caranya mau menyeberangi sungai.
Tapi karena Kancil itu cerdas.
Si Kancil bisa nolongin si Hud untuk menyeberangi sungai yang banyak buayanya.
Akhirnya si Hud senang karena bisa melewati buaya-buaya yang buas.
baikan si perempuan

Saya nggak enak dengan keberadaan kamu di sini.
Kamu tuh sering melakukan pekerjaan.
Tapi sebenarnya itu bukan pekerjaan kamu.
Kamu beliin saya makan.
Sampai kamu ngurusin masalah pribadi saya.
Sampai anak-anak aja kamu yang jagain.
Saya juga nggak tahu saya kenapa.
Apa karena mungkin saya tuh udah ngerasa deket banget sama kamu, Sus.
Untuk melihat kamu dari sisi profesinya.
Makanya saya mau resign, Bu Dokter.
Supaya saya bisa bekerja seperti orang biasa.
Sebagai pribadi saya sendiri.
Saya menyukai anak-anak.
Saya bisa bantu Bu Dokter di klinik ini.
Saya sudah jatuh cinta dengan Ciraos.
Terus kalau gitu sekarang saya harus panggil kamu apa?
Panggil nama aja, Dok.
Membuat saya punya arti.
Kalau hidup bukan hanya untuk bernafas.
Kalau gitu, besok pagi-pagi sekali saya akan temuin Pak Kades.
Terus saya akan bilang,
Kalau saya udah nemuin pengganti suster.
Terima kasih, Bu Dokter.
Udah tuh Debbie.
Papa kan udah ngikutin kamu. Ah.
Gimana kalau kita ambil motor dulu, Bun?
Bunda mau ngerenov rumah dulu.
Cuma kita yang belum punya motor, Bun.
Tatang mah udah ngambil.
Motornya teh cakep.
Bunda mau ngerenov rumah, titik.
Bunda juga pengennya pamer ya.
Tapi kondisi kita kan beda sama yang lain.
Apa Bunda bisa kerja di Timur Tengah?
Udah dulu ya.
Bunda mau istirahat.
Mestinya kemarin teh nggak usah bilang-bilang.
Kalau dapat uang hadiah.
Bisa dipakai buat ngambil.
Aduh, udah tuh, Dep.
Jangan nyiksa papa terus. Ah.
Makasih ya, Pa.
Papa memang baik.
Siapa dulu dong anaknya?
Bapak-bapak perabot na.
Perabot.